Suasana duka terasa di kediaman orang tua Bripda Ignatius Dwi Frisco Sirage
Di Kompleks BTN Telkom, Desa Paal, Kecamatan Nangapino, Kabupaten Melawi, Kalimantan Barat, Kamis siang.
Tenda dan kursi untuk pelayat masih ada di halaman rumah.
Bagi kedua orang tuanya, Bripda Ignatius dikenal sebagai sosok yang perhatian.
Dan selalu mengabari keadaannya.
Serta menanyakan kabar kedua orang tuanya melalui panggilan video.
Selepas dinas di Densus 88 di Mabes Polri.
Bripda Ignatius Dwi Frisco Sirage diterima menjadi bintara.
bintara kepolisian pada tahun dua ribu dua puluh satu
Ia dilantik di Sekolah Kepolisian Negara SPN di Singkawang.
Kemudian ditempatkan bertugas di Detasemen Khusus Anti Teror 88 Polri di Jakarta.
Dari pendidikan tuh begitu ini.
Begitu selesai pelantikan di Singkawang ya, di SPN Singkawang.
Di situ memang sudah ditunjuk bahwa anak kami ini tugasnya di.
Tim Densus 88 anti teror.
Bribda Ignatius Dwi Frisco Sirage diketahui keluarga tidak memiliki masalah.
Dalam bertugas sebagai anggota kepolisian.
Cita-cita menjadi anggota kepolisian adalah cita-cita Ignatius sejak kecil.
Keluarga masih berharap kasus kematian anaknya diusut tuntas.
Namun sampai saat ini keluarga menolak otopsi ulang jenazah dengan alasan tidak tega.
Adi Saputro, Melawi,